Jadi pahlawan.
Lagi ya, Pak ya.
Cukup, cukup, cukup.
Kok belum juga makan?
Kan tadi udah minum obat ini, Pak.
Jadi nunggu dulu sebentar.
Bapak duluan aja.
Saya baru pertama kali ini.
Makan seperti sekarang ini.
Bapak sekarang tinggalnya di mana?
Sama siapa, Pak?
Bapak bisa hidup di mana saja.
Tidur pun di mana saja.
Kadang-kadang dengan gelandangan.
Bapak kan seorang pejuang.
Pasti dapat pensiunan veteran dong.
Bapak nggak mau ngurus.
Bahwa Bapak pernah berjuang.
Dan Bapak tidak mengharapkan.
Untuk disebut menjadi pahlawan.
Dulu Bapak tidak mengira.
Bahwa Bapak akan umur panjang.
Paling banter sehari.
Waktu berjuang kita.
Tidak pernah memikirkan.
Tentang kepahlawanan kita.
Dengan berbekal Sang Saka Merah Putih.
Dan semangat perjuangan.
Kakek lawan tentara Jepang.
Satu kompi tentara Jepang.
Ya, karena sudah kepalang.
Kakek lawan saja.
Dengan babu runcing itu.
Masa sih, Kek?
Satu kompi bersenjata lengkap.
Kalah lawan sama dua orang.
Yang cuma pakai bambu runcing doang.
Tadi sore kakek bilang.
Katanya satu kompi.
Dilawan satu orang.
Datang teman-teman kakek.
Ya udah deh.
Kalian itu pada percaya aja sama kakek.
Yang penting kan kita udah merdeka sekarang.
Masa sih orang hebat kayak kakek
Sampai sekarang masih jadi kere.
Ya, jadi presiden.
Memang susah anak muda sekarang.
Susah percaya kepada
Habis kakek bicaranya nggak konsisten.
Kalau emang kakek pernah ngalahin
Satu kompi bersenjata.
Kakek pasti udah masuk dalam buku sejarah.
Mereka tuh pada nggak percaya sama kakek.
Kakek buktiin aja tuh, kek.
Iya, buktiin dong.
Jangan asal cuap.
Jadi kalian
Kakek akan buktikan.
Supaya kalian turut merasakan.
Bagaimana hebatnya perjuangan ketika itu.
Sedang menyisir daerah sini.
Emang ada turis Jepang kayak di sini?
Ngapain dia nembakin kita?
Emangnya kita mau dijajah lagi apa, kek?
Perasaan saya nggak enak, kek.
Kita kembali ke masa penjajahan.
Ada apa, Kek?
Kakek kok tega sih bawa kami kemari?
Kita kan cuma bercanda, Kek.
Kita percaya deh kalau kakek itu pejuang.
Kasihan kayak ibu kos di rumah.
Kalau kita nggak bisa balik gimana nih? Aduh.
Kakek hanya ingin membuktikan.
Bagaimana beratnya perjuangan.
Kalau ada apa-apa dengan kakek.
Lawan saja itu Jepang-Jepang.
Tapi kan kita bukan soldier, kek.
Aduh, kayak mana waktunya kuliah lagi.
Masa disuruh berjuang sih, kek?
Yang bener aja.
Kamu ini sekarang harus merasakan bagaimana susahnya perjuangan.
Jangan hanya enaknya saja.
yang ini banyaknya quande di mana mana ya
Siang nih, Pak.
Kasihan ibu. Negara masih dijajah. Kok mikirin diri sendiri? Nanti kalau negara sudah merdeka,
Baru mau kerja apa, mikirin apa, mikirin diri sendiri, semaunya juga bisa. Kakek, kita kan udah
Merdeka, Kek. Iya. Siapa bilang udah merdeka? Belum merdeka kita ini. Udah. Belum. Udah. Kek, udah. Ya udah deh, terserah kakek deh, belum merdeka. Udah, belum merdeka. Pulangin dong, Kek. Ya, Kek.

Kita beristirahat di sana. Makanan sudah siap. Makanan lezat sudah siap. Anak-anak, bangun.
Katanya tadi kalian lapar. Makanan istimewa akan kakek siapkan. Nih, lihat.
Apaan kayak apa sih?
Mati.
Duh, kayak enggak, kayak mendadak kenyang.
Kek, seumur-umur nggak pernah kebayang deh, kek, makan daging ular.
Kek, daging ular kan bukan menu makanan normal, kek.
Ini zaman penjajahan, Non. Semuanya serba darurat.
Yang banyak coba.
Pahit ya, Jang?
Muler. Lawak aja kek.
Ram! Ram! Ram!
Ayo selamatkan kalian. Kakak, yuk ke sini, Kek.
Kenapa Jepang-Jepang ini jadi begini? Iya ya.
Udah deh, Kek. Mendingan kita nyelamatin diri aja.
Yuk, yuk.
Iya, yuk, yuk. Kakek belum memperlihatkan kehebatan kakek. Kok kalian ngeduluin?
Selamat malam, Pak.
Aduh, maaf, Kek.
Non, mau ke belakang sebentar.
Kaget Ujang nih. Liatin aja.
Kek, itu siapa sih, Kek?
Lagamu persis seperti Panglima.
Oh iya, itu lagu zaman dulu ya, Kek?
Ya, dia itu orangnya.
Itu kayak.
Kalau yang di sampingnya siapa, kek?
Karyong itu kakeknya ibu kos.
Jangan-jangan kakek gue ada di sini nih.
Jangan-jangan kakek gue ada di sini juga nih.
Yang satu itu siapa, Kek?
Kok sakit-sakit ikut perang, kek?
Dia adalah pemimpin pejuang di sini.
Berjuang terus tanpa memikirkan.
Jasmania yang sakit-sakitan.
Tapi dia tetap membela tanah air.
Kayaknya lebih cocok dipakai sama Ujang.
Lumayan buat kenang-kenangan.
Mau ikut nyusun strategi biar masuk buku sejarah.
Biar
Sejajar sama Jenderal Sudirman.
Kalau sejajar kan di Jakarta pasti ada nama jalan.
Jalan Jenderal Ujang.
Wah, keren kan?
Kok ketawa sih?
Kakek doakan supaya kamu mati besok.
Supaya kamu jadi Jenderal Ujang almarhum pahlawan.
Keren tuh, Jang.
Kek. Kalau gitu nggak mau jadi pahlawan deh.
Mendingan jadi jongos.

Aduh.
Ya Tuhan, selamatkan aku.
Aduh, kuliah gua belum kelar.
Jangan.
Tuhan, selamatkan aku.
Kuliah gue belum kelar nih, Jang.
Berikanlah umur panjang pada kami.